Pihak sedangkan untuk pelaku sendiri ini.
Macan, tutul, laju kejadian kamu, laju. Laju, laju.
Sedangkan untuk pelaku sendiri.
Ini dilakukan pencarian dan pengejaran oleh tim, baik itu dari Satwil.
Maupun dari jajaran Polda dan juga dari Polrestabes juga ikut membantu.
Pengejaran ini tentu dilakukan.
Dalam rangka untuk membuat terang suatu tindak pidana.
Dan fakta yang terjadi ya, di TKP bagaimana.
Kita lagi berusaha melakukan persuasif kepada pihak keluarga pelaku.
Baik itu dari istri, orang tua, dan keluarga lainnya, untuk dapatnya yang bersangkutan.
Yang merupakan anggota Polri menyerahkan diri.

Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.